Video yang menunjukkan seorang karyawan perempuan di perusahaan tekstil di Grobogan, Jawa Tengah.
Adu argumen dengan atasannya beredar luas di media sosial sejak Rabu 1 Februari lalu.
Dalam video tampak karyawan sekaligus perekam video menanyakan hak lembur yang tidak dipenuhi oleh pihak perusahaan.
Namun petinggi perusahaan menolak divideokan dan mengusir karyawan keluar dari pabrik.
Dengan alasan menjaga keamanan pabrik.
Apa? Nggak boleh video di dalam Keluar dulu. Salah saya apa? Saya berharap semoga pemerintah daerah, terutama pemerintah dan Disnaker Grobogan lebih memperhatikan lagi sistem dan situasi kondisi kerja di perusahaan seperti ini kan. Grobogan terutama ya Pak, itu UMK-nya kecil. Berapa? Jadi iya, UMK-nya kan UMK sini kan 2, sekarang alhamdulillah udah naik 249 ya, atau 22 berapa itu. Tapi sistem kerjanya sangat-sangat tertekan sekali.
Kalau kelebihan jam tidak pernah dibayar.
Enggak ada dibayar. Ini baru kita usahakan semoga dibayar.
Berangkat jam 3, tapi pulangnya 4.30.
Lemburnya hitungannya gimana itu? Per jam apa?
Belum pernah ada lagi.
Itu sering molor. Itu sudah berapa tahun?
Ya 5 bulanan, 3 bulanan.
Kira-kira paling lama sampai berapa?
satu setengah jam
1,5 jam molor, tapi tidak pernah dibayar.
Setelah video ini menjadi viral, pemerintah Kabupaten Grobogan dan pemerintah Provinsi Jawa Tengah.
Memediasi pihak perusahaan dan karyawan yang merekam serta mengunggah video pada Sabtu 4 Februari.
Dalam mediasi ini, perwakilan perusahaan menyangkal pernyataan karyawan di dalam video.
Yang menyebut pihaknya tidak membayar upah lembur.
Perusahaan mengklaim kelebihan jam kerja karyawan.
Sudah dihitung lembur dan upah dibayarkan.
Pulang jam 3, tapi dari informasi para karyawan atau buruh pulangnya sampai 4.30 itu sisanya seperti apa, Pak?
Tapi yang tidak lembur pun tetap sampai 4.30, Pak, karena efisiensi.
Karena itu baru.
Karena baru, karyawan baru gitu.
جیہڑی گل انگوری توں۔
Berarti Harus perlu.
Tidak benar.
Dikutip dari cnnindonesia.com, meski perusahaan membantah,
Hasil pemeriksaan Ditjen Pembinaan Pengawasan Ketenagakerjaan dan Keselamatan dan Kesehatan Kerja Kemnaker mendapati.
Adanya pelanggaran dalam pembayaran upah lembur yang terjadi sejak September.

Kemnaker memerintahkan Dinas Ketenagakerjaan dan Transmigrasi Jawa Tengah.
Memeriksa perusahaan tekstil yang berlokasi di Desa Harjowinangun, Kabupaten Grobogan tersebut.
Karena kami dari pengawasan, kami harus melihat sesuatu itu berdasarkan bukti-bukti yang ada.
Tidak bisa hanya omongan satu orang.
Satu bukti kan bukan bukti.
Terus.
Langsung periksa, mudah-mudahan hari ini kita bisa membuat kesimpulan ya.
Kalau belum cukup, nanti kita periksa lagi.
Disnakertrans Jawa Tengah meminta pihak perusahaan mematuhi aturan perundang-undangan yang berlaku.
Dan pengawas ketenagakerjaan akan menerbitkan nota pemeriksaan.
Andi Eko Prasetyo, Kabupaten Grobogan, Jawa Tengah.